Polisi yang nembak.
eh ini mungkin hanya teman teman yang mencari delapan puluh sembilan
Berapa lo beli?
Itu buat apaan bawa-bawa? Buat guys.
Jadiin gesper.
Bogor.